Relawan pemberi edukasi taat aturan di perlintasan kereta api komunitas Edan Sepur yang sedang bertugas di pintu perlintasan kereta api Kiara Condong, Kota Bandung.
Diserang pengendara yang tidak terima karena ditegur ketika melanggar aturan lalu lintas di pintu perlintasan kereta api.
Insiden itu terjadi awal Desember lalu. Akibatnya, anggota komunitas Edan Sepur dilarikan ke rumah sakit.
Hal tersebut tidak mematahkan semangat komunitas Edan Sepur.
Mereka tetap konsisten mensosialisasikan kegiatan berdisiplin di perlintasan kereta api sebidang.
Kegiatan ini sudah berjalan sejak 2014 lalu.
Untuk tantangan tersendiri itu kebanyakan dari masyarakat, karena kan masyarakat Indonesia sendiri kebanyakan sulit untuk ditertibkan gitu.
Terlebih apalagi kalau melihat perlintasan sendiri itu yang tidak lengkap gitu.
Dari palang pintu sendirinya yang tidak sampai full gitu.
Sehingga pengguna jalan itu lebih cenderung ingin menerobos perlintasan gitu.
Kegiatan sosialisasi berdisiplin di perlintasan kereta api dilakukan setiap Jumat di 5 pintu perlintasan kereta api.
Di antaranya di Kiara Condong, Laswi, Cikudapateuh, Andir, dan Cimindi.
Selama saya berada di pintu perlintasan kereta api ini memang tidak melihat adanya pengendara yang berusaha menerobos.
Karena memang tidak ada celah atau jalan untuk bisa.
Kendati begitu, titik ini masih dipilih oleh komunitas Edanspur Indonesia untuk melakukan sosialisasi.
Karena memang masih ada beberapa pengendara yang berusaha menerobos perlintasan kereta api ini.
Hal ini tentu sangat berbahaya dan bisa mengakibatkan kecelakaan serius bahkan kematian.
Menerobos palang pintu kereta api ini bisa masuk kategori pelanggaran undang-undang lalu lintas dan bisa diberi sanksi.
Pelanggaran di perlintasan kereta api berpotensi hilang.
Nyawa.
PT Kereta Api Indonesia Daop 2 Bandung mencatat, sepanjang tahun 2021 ada 63 pelanggaran di perlintasan kereta api di daerah operasi 2 Bandung.
Pejalan kaki dan pengendara menerobos dan kendaraan menabrak pintu perlintasan.
Total 9 orang meninggal dunia dan 4 orang luka berat karena melanggar pintu perlintasan kereta api.
Undang-Undang 22 pasal 296 sudah jelas menyatakan bahwa bagi mereka yang melakukan penerobosan.
Pintu perlintasan pada saat sirine sudah berbunyi atau palang pintu sudah mulai diturunkan.
Itu akan dikenakan sanksi 3 bulan penjara atau denda Rp750.000.
Demikian juga di Undang-Undang 23 juga sudah dinyatakan bahwa perjalanan kereta api adalah perjalanan yang memiliki prioritas utama.
Di perlintasan sebidang yang bersinggungan antara jalan raya dengan jalur kereta api.
Dinas Perhubungan Kota Bandung telah melakukan beberapa upaya agar warga tertib berkendara.
Terutama di kawasan perlintasan rel kereta api.
Menempatkan istilahnya membuat kita rambu, memasang concrete barrier, yang keduanya yang tidak terlihat.
Memberikan edukasi seperti ada Cepur kolaborasi dengan Posuska kereta api, dari Dishub sendiri dengan komunitas.
Dengan kepolisian, Kanit Kamsel, memberikan edukasi kepada warganya.
Masyarakat diimbau untuk berhenti dan tidak melintas rel kereta api ketika sinyal sudah mulai berbunyi.
Dan palang pintu mulai ditutup.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.